Kepolisian Daerah Jawa Timur Senin pagi resmi memecat 6 anggotanya secara tidak terhormat.
Mereka diberhentikan karena terlibat dalam sejumlah kasus.
Salah satunya adalah pembunuhan terhadap bawahannya sendiri yang dilakukan oleh mantan Wakapolres Blitar.
Dipimpin langsung oleh Kapolda Jawa Timur, Irjen Pol Mahfud Arifin.
Semua atribut keenam anggota yang dipecat dilepas satu persatu.
Begitu juga dengan seragam kedinasan yang kemudian diganti dengan baju biasa.
Dalam prosesi pemecatan ini ada enam anggota yang diberhentikan secara tidak terhormat.
Di antaranya 4 bintara dan 2 orang perwira.
Di mana salah satunya adalah mantan Wakapolres Blitar Kompol Ruslan karena terlibat pembunuhan bawahannya sendiri.
Mereka terbukti melakukan pelanggaran kode etik, mulai dari terlibat kasus pembunuhan hingga pengedaran narkoba.
Dikarenakan beberapa pelanggaran yang dianggap krusial.
Yang menyebabkan organisasi ini tercoreng oleh karena tindakan mereka.
Nah, salah satunya itu maka Kapolda mengeluarkan keputusan untuk melakukan pemecatan.
Dengan tindakan tegas ini diharapkan para anggota kepolisian lebih bertanggung jawab.
Dalam mengemban tugas dan fungsinya sebagai pelayan masyarakat.
Agar tercipta kenyamanan di antara masyarakat.
Lukman Rozak, Surabaya.